Penggunaan transportasi pribadi disebut sebagai salah satu biang kerok buruknya kualitas udara di Jakarta.
Upaya antisipasi yang dilakukan antara lain kendaraan yang tidak lolos uji emisi dikenai tarif parkir tinggi.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menyebut
Dishub pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan berbagai upaya untuk menurunkan indeks polusi di langit Jakarta.
Upaya tersebut di antaranya dengan integrasi layanan angkutan umum yang semakin luas.
Membangun kesadaran mobilitas aktif berjalan kaki dan jalur sepeda.
Insentif kendaraan listrik, target 100 unit transportasi umum bus bertenaga listrik.
Dan mengubah minat masyarakat menggunakan transportasi umum.
Syafrin juga mengingatkan kendaraan yang tidak lolos uji emisi dikenakan disinsentif parkir.
Berbiaya tinggi selama mobilitas.
Di 11 titik lokasi di Jakarta. 11 titik lokasi tersebut antara lain Irti Monas, Blok M, Pasar Baru, dan Menteng.
Tarifnya beragam, mulai dari Rp5.000 hingga Rp10.000 per jam.
Kebijakan ini telah berlaku sejak Februari lalu.
Kami melakukan upaya untuk diberikan disinsentif bagi kendaraan yang tidak lulus uji emisi.
Berdasarkan Ingub 66 tahun 2000.
Sudah disampaikan bahwa saat ini telah ada 11 lokasi parkir.
Yang dikelola oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui UP Perparkiran.
Telah memberikan disinsentif parkir yang terbagi ke dalam tiga kategori.